PDI Perjuangan harus menjadi partai yang memiliki satu kedisiplinan penuh, satu disiplin ideologi, satu disiplin teori, satu disiplin tindakan, dan satu disiplin gerakan.
Jadi kalau solid bergerak itu satu.
Benar apa tidak?
Nah iya, kan pasti tinju semua diajarin gini, dak.
Udah gitu cantik lagi.
Masa terus saya tinju-tinju.
Dengan kata lain, PDI Perjuangan harus menjadi satu partai ideologis yang solid.
Maka ditulisnya solid bergerak.
Jadi maju cap gitu.